Gejalanya waktu sebelum dikenai COVID, ya saya ada demam sama batuk, itu ada dua.
Oke, baik. Itu yang utama, demam sama batuk. Itu ada dua ini ya Pak ya.
Ada dua gejala yang dirasakan sebelum dikonfirmasi.
Saya baru tahu Omikron hari ini.
Bapak baru tahu Omikron itu ada di sini. Iya. Berarti Bapak tidak tahu ya.
Tidak tahu. Kontak dengan siapa pun di sana dari luar negeri itu dengan pasien, beberapa pasien yang terkena Omikron. Iya. Iya.
Tidak tahu ya Pak ya?
Oke, penanganannya saya kira sudah sangat lengkap ya.
Apa namanya, kami dites darah dan kami jadi tahu saya ada dimer gitu. Baik.
Ya. D-dimer betul.
Dimar, kemudian ada apa lagi, ada dua kemarin ya.
Ya memang saya tensi tinggi.
Tensi tinggi.
Ada komorbidnya ya Pak ya?
Darah tinggi.
Ya, hipertensi.
Kemudian yang lain saya kira nggak apa ya.
Yang lain biasa-biasa aja, Pak.
Jadi sebenarnya masuk rumah sakit sini pun saya gejalanya sudah hilang semua.
Begitu sudah masuk, mendapat treatment dari Rumah Sakit Sulianti Saroso ini, Bapak mulai perlahan membaik. Iya. Gejala demam yang sebelumnya.
Sebenarnya sudah hilang.
Sudah hilang semuanya, gejala yang tadinya ada sudah hilang. Gejala.

Kalau hilangnya sebenarnya sudah lama hilang, sebelum masuk pun saya sudah hilang gejala-gejala tadi.
Nah, di sini jadi tambah strong ya.
Tambah sering hilangnya gitu.